Suasana haru menyambut kedatangan jenazah Brigadir 2 Taruna Muhammad Adam pada Kamis malam.
Polri berjanji akan menindak tegas indikasi kekerasan di lingkungan akademi kepolisian ini.
Ambulans yang membawa jenazah Brigadir 2 Taruna Muhammad Adam tiba di rumah duka di Jalan Murtado Cipulir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Kamis malam.
Jenazah Muhammad Adam langsung disolatkan dan dimakamkan di tempat pemakaman wakaf keluarga tidak jauh dari rumah kediamannya.
Polri berjanji akan menindak tegas bila terbukti ada tindakan kekerasan yang melibatkan taruna senior di Akpol.
Harian anaknya baik, sama orang tua juga sayang, sama temen, sesama temen itu ikatan pertemanannya itu bagus dia ke teman. Hari-harinya ibadahnya anaknya kuat. Sama saya tuh ya seperti orang tua sendiri, kadang nginap di rumah saya, bermain sama anak saya. Bagi senior-seniornya, semoga tidak melakukan terhadap junior-juniornya kembali.
Harusnya pelaku dihukum seperti apa nih?
Seharusnya pelaku dihukum sesuai dengan hukuman yang berlaku.
Peristiwa itu kita juga sangat sayangkan. Prinsipnya pimpinan Polri sudah menyampaikan kepada saya.
Kepada saya untuk menindak bila ada indikasi-indikasi ke arah kekerasan.
Tidak ada ampun, dan tim juga sudah ada di sana dari pagi.
Dari Propam, dari Itwasum, termasuk juga dari rekan.
Rencana Kompolnas besok pagi.
Jadi kita akan melaksanakan proses sesuai dengan norma yang ada.
Kami selaku gubernur juga bertanggung jawab, apa pun risikonya.
Penyelidikan kasus tewasnya mahasiswa Akademi Kepolisian.
Brigadir 2 Taruna Muhammad Adam yang diduga dianiaya oleh seniornya terus dilakukan.
Tim penyidik hari ini akan melakukan gelar perkara dengan melibatkan beberapa saksi.
Kasus tewasnya Brigadir 2 Taruna Muhammad Adam, mahasiswa Akademi Kepolisian di Semarang,
Terus diselidiki oleh tim gabungan Direktorat Kriminal Umum Polda Jawa Tengah dan Polrestabes Semarang.
Dugaan korban tewas akibat dianiaya dan dikeroyok semakin menguat.
Hasil otopsi tim dokter Rumah Sakit Bhayangkara Semarang menyatakan
Bila korban tewas akibat luka di paru-parunya yang mengakibatkan munculnya lebam di bagian dada.
Sementara itu, dari hasil olah tempat kejadian perkara,
Tim penyidik mendapatkan barang bukti berupa kayu kecil dan sabuk atau kopel.
Yang diduga merupakan alat untuk menganiaya korban.
Untuk mengetahui gambaran kronologis dugaan penganiayaan ini,
Tim penyidik akan melakukan gelar perkara pada Jumat.
Dengan dilengkapi keterangan 35 saksi taruna tingkat 2 dan tingkat

Dan dari pemeriksaan saksi-saksi tersebut.
Memang ada dugaan kuat penganiayaan yang mengakibatkan meninggal dunia.
Hal ini yang harus kita ungkapkan, kita ungkap untuk mengetahui siapa pelaku.
Sebagai apa, ini cepat kita lakukan.
Muhammad Adam merupakan taruna tingkat 2 Akademi Kepolisian atau Akpol.
Kamis dini hari, korban dilarikan ke rumah sakit Akpol karena mengalami kejang dan tidak sadarkan diri.
Namun nyawanya tidak tertolong.
Damar Sinuko, Semarang.
Muhammad Adam, Taruna Akademi Kepolisian Semarang diduga tewas akibat dianiaya seniornya di sebuah gudang kosong.
Polisi menyatakan sudah menemukan alat bukti.
Adanya penganiayaan oleh pelaku yang diperkirakan berjumlah 12 orang.
Brigadir 2 Muhammad Adam Kamis dini hari ditemukan tewas di kampus Akademi Kepolisian Semarang.
Atas izin keluarga, jenazahnya diotopsi di Rumah Sakit Bhayangkara.
Dari tampak luar terdapat luka memar di dada.
Hasil otopsi menyebutkan paru-paru mengalami luka.
Korban meninggal karena kekurangan oksigen dan gagal nafas.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Condro Kirono menyatakan.
sebanyak dua puluh senarai menyebutkan paru paru mengalami luka
Taruna dimintai keterangan terkait kematian korban.
Di antaranya diduga pelaku.
Sisanya sebagai saksi yang mengetahui kejadian penganiayaan.
Penganiayaan terjadi di sebuah gudang kosong di Flat A.
Polisi menemukan kopel atau sabuk dan tongkat plastik yang diduga dipakai untuk menghajar korban.
Diduga, masih diduga terjadi pemukulan terhadap taruna tersebut.
Taruna asal mana, Pak?
Tarunanya alamatnya di Jakarta.
Tapi masuknya dari Ambon.
Tingkat berapa, Pak?
Tingkat yang meninggal tingkat 2.
Kapolda akan menjelaskan pemicu dan kronologi kejadian pada Jumat siang.
Sementara itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian akan mempidanakan Taruna Akpol yang diduga terlibat kekerasan hingga menewaskan juniornya.
Peristiwa ini juga akan dijadikan momentum reformasi di Akademi Kepolisian.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyesalkan masih adanya tindak kekerasan yang terjadi di Akademi Kepolisian hingga menyebabkan tewasnya seorang taruna.
Jenderal Tito Karnavian juga menegaskan akan menindak tegas semua yang terlibat dalam aksi kekerasan tersebut.
Kapolri sudah berkoordinasi dengan Kapolda Jawa Tengah agar taruna-taruna yang terlibat akan dipidanakan.
Saya sudah.
Nah, ini saya menyesalkan bahwa ini peristiwa ini terjadi.

Ini momentum untuk merubah budaya yang masih berlaku di sana ini.
Saya sudah perintahkan kepada gubernur, selain korban untuk dibantu, juga lakukan tindakan tegas kepada taruna-taruna yang terlibat.
Saya minta untuk dipidanakan.